Laporan kinerja keuangan perbankan kuartal 3 2019.
Memperlihatkan sejumlah indikator yang mengkhawatirkan.
Laba bersih industri perbankan nasional tumbuh tipis.
Bahkan nyaris stagnan.
Apa yang menyebabkan sejumlah kinerja perbankan tahun ini?
Mengalami penurunan, kita lihat bersama.
Tahun yang tidak mudah bagi industri perbankan nasional.
Sejumlah laporan kinerja keuangan perbankan nasional kuartal ketiga.
Menunjukkan tanda-tanda stagnasi.
Bank Mandiri misalnya.
Bank pelat merah tersebut meraup laba bersih sebesar 12 triliun rupiah.
pada kuartal ke tiga dua ribu enam belas
2016, anjlok 17,6% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Hal yang sama juga terjadi pada bank pemerintah lainnya.
Seperti Bank BRI yang laba bersihnya hanya tumbuh 1,8%.
Perlambatan kinerja perbankan tahun ini.
Tak lepas dari gejolak ekonomi global.
Yang membuat sejumlah risiko.
Salah satunya adalah naiknya rasio kredit bermasalah perbankan.
Hingga Agustus, rasio kredit bermasalah menyentuh 3,22%.
Atau naik 52 basis point sejak awal 2016.
Kenaikan angka NPL dinilai mengkhawatirkan.
Dan memperlambat kinerja perbankan.
Alhasil, perbankan nasional harus menyiapkan dana pencadangan.
Untuk mengantisipasi rasio kredit bermasalah.
Pada akhirnya, ini akan berdampak pada penekanan laba bersih.
Hal ini terlihat dari pertumbuhan kinerja laba perbankan.
Yang mengalami penurunan dalam 2 tahun terakhir.
Sementara itu, pertumbuhan kredit perbankan juga seret.
Hingga Agustus 2016, penyaluran kredit perbankan.
Hanya mencapai 6,82%.
Bahkan, Bank Indonesia memproyeksikan.
Pertumbuhan kredit 2016 hanya berada di level single digit.
Kus Indra, CNN Indonesia.
Salah satu faktor juga yang menurut S&P tidak menaikkan indikator.
Investment grade Indonesia salah satunya adalah dari sektor perbankan.
Terbukti ya dengan data realisasi kinerja.
Kita lihat setelah Bank Mandiri, Bank BNI, dan Bank BRI.
Kini Bank Sentral Asia ataupun BCA juga kemarin juga sudah turut.
Melaporkan kinerja keuangan kuartal ketiga 2018.
Hasilnya, BCA membukukan peningkatan laba bersih sebesar 13,2%.
BCA mencatatkan laba bersih 15,1 triliun rupiah.
di kuartal ke tiga dua ribu enam belas
2016, angka tersebut tumbuh 13,2% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Tumbuhnya laba BCA tidak lepas dari peningkatan nilai pendapatan operasional.
Sebesar Rp39,67 triliun atau tumbuh 15,18%.
Presiden Direktur BCA Yahya Setiaatmadja menuturkan.
Peningkatan laba bersih ataupun laba kuartal ketiga tersebut.
Ditopang oleh pertumbuhan berkelanjutan dari dana pihak ketiga atau DPK.
Dan keseluruhan aset produktif.
Akumulasi DPK meningkat 6,7% menjadi 493,1 triliun rupiah. Semua. Cukup cari ATM bertanda setor tarik, pilih transaksi setor tunai, masukkan uang yang akan disetor. Ingat, untuk setor tunai, uang harus dalam keadaan.
laporan kinerja kuartal tiga tahun dua ribu enam belas
Sejumlah industri ataupun juga sejumlah perbankan nasional.
Menunjukkan posisi yang cukup baik.
Meski beberapa di antaranya memperoleh pendapatan laba bersih tahunan yang menurun.
Jika dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Meski demikian, Otoritas Jasa Keuangan ataupun OJK.
Telah optimistis dengan kinerja perbankan nasional.
Yang masih menjadi penyokong utama pertumbuhan ekonomi di tahun 2017.
Lantas seperti apa?
Laporan keuangan dari empat perbankan dengan aset terbesar di Indonesia.
Kami rangkum untuk Anda informasinya.
Kita lihat bersama.
Oke, ini adalah laba bersih perbankan.
Kita ambil 4 saja dengan aset terbesar.
Ini adalah bank-bank.
Yang mungkin Anda adalah salah satu nasabah setianya dari dulu sampai sekarang.
Kita lihat bagaimana laba bersihnya yang mengalami peningkatan cukup signifikan.
Kita lihat adalah BNI dan juga BCA.
Kalau BNI dari 5,99 triliun rupiah naik menjadi 7,72 triliun rupiah.
Kemudian BCA juga naik dari 13 triliun rupiah lebih menjadi 15 triliun rupiah lebih.
Tipis untuk Bank BRI dari 18,29 triliun rupiah menjadi 18,62 triliun rupiah.
Kita lihat untuk B.
Kalau untuk Bank Mandiri sesungguhnya dia mengalami laba bersih ataupun juga mendapatkan laba bersih yang besar.
Tapi dana cadangan yang ditempatkan oleh Bank BRI yang relatif, Bank Mandiri maksud kami.
Yang tinggi tampaknya harus mengurangi porsi laba bersihnya secara data.
Jadi dari 14,6 triliun rupiah menjadi 12 triliun rupiah.
Selanjutnya, ini secara year on year.
Dari laba bersih kita ke pertumbuhan kredit perbankan.
Pertumbuhan kredit perbankan untuk Bank BNI juga mengalami peningkatan.
Sangat berhati-hati BCA ketika ada debitur yang mengajukan permohonan kredit.
Ini adalah rasio kredit macet perbankan.
Kita lihat yang paling besar kita lihat untuk pertumbuhannya Mandiri tinggi sekali diikuti oleh BNI dan BCA.
Sementara BRI justru mengalami penurunan.
Ini menarik ya.
Padahal BRI itu seharusnya.
Risiko kredit macet karena dia berorientasi kepada kredit ya.
Pemberian kredit UMKM.
Harusnya lebih tinggi, tapi cukup signifikan ya.
Cukup berhasil tampaknya apa yang dilakukan oleh BRI.
Sehingga kita lihat mengalami penurunan tapi tidak begitu banyak, 2,2.
Dari kredit bermasalah, perbankan kredit macet ini yang patut diwaspadai oleh pemerintah.
Kita lihat ini adalah pendapatan non bunga perbankan.
Untuk kita lihat ini adalah.
Bunga perbankan itu ada beberapa variabel.
Salah satunya adalah fee based income.
Sederhananya adalah fee yang mereka charge kepada konsumen seperti saya.
Ketika saya melakukan transfer dari ATM.
Ketika saya membayar kartu kredit.
Ketika saya membayar ataupun mengisi pulsa.
Nah, itu setiap transaksi yang Anda lakukan itu akan di charge.
Jadi mereka mendapatkan fee dari berapa?
Semakin sering Anda bertransaksi, semakin banyak fee yang mereka peroleh.
Salah satunya juga adalah biaya untuk kredit tabungan Anda.
Jadi itu masuk dalam pendapatan non bunga perbankan.
Untuk yang paling tinggi selisihnya tampaknya adalah Bank BRI.
Pendapatannya dari 8,36 triliun rupiah menjadi 10,99 triliun rupiah.
Kemudian Mandiri dari 13,4 triliun rupiah menjadi 14,4 triliun rupiah.
Diikuti oleh BCA 8,17 triliun rupiah menjadi 9,72 triliun rupiah.
BNI 5,19 triliun menjadi 6,24 triliun rupiah.
Jadi memang kinerjanya tumbuh sangat tipis.
Kredit yang disalurkan juga relatif sangat berhati-hati.
Kredit macet juga patut dimonitor terus-menerus.